Saya ini.
Golkar.

Agenda diskusi yang digelar oleh generasi muda.
Partai Golkar atau GMPG.
Di Resto Pulau Dua Senayan, Jakarta.
Pusat Rabu sore batal.
Lantaran digeruduk oleh sejumlah orang.
Yang menolak diskusi tersebut digelar.
Janivan Prapta, jurnalis televisi swasta.
Yang menjadi korban kekerasan.
Oleh sekelompok orang tak dikenal.
Dalam acara diskusi itu mengatakan.
Saat sejumlah peserta diskusi dan awak media.
Yang tengah melakukan peliputan.
Tiba-tiba datang sekelompok massa yang tak dikenal.
Sambil berusaha memaksa masuk,
Gerombolan massa tersebut berteriak.
Lantang meminta agar diskusi segera dibubarkan.
Beberapa awak media yang berada di lokasi.
Termasuk dirinya menjadi sasaran.
Hingga terjadi pemukulan.
Perusakan alat liputan.
Serta terkena lemparan bangku.
Sementara polisi yang tiba di lokasi.
Langsung melakukan pengamanan.
Dan membubarkan massa yang melakukan kericuhan.
Ada dari GMPK.
Gerakan Muda Partai Golkar.
Lagi mau bikin diskusi.
Terus dari pihak AMPG datang.
Geruduk buat ngebubarin acara.
Sampai akhirnya dari pihak panitia bilang,
Nanti diliput ya kalau mereka pada geruduk.
Selang berapa detik saya record.
Dak sama mukul dagu saya.
Sementara inisiator generasi muda Partai Golkar GMPG.
Almanzo Bonara meminta maaf.
Atas kericuhan yang terjadi.
Saya kira kami sudah berbicara.
Tapi tidak bisa diredam.
Dan akhirnya terjadi bentrok fisik.
Dan beberapa teman-teman menjadi korban.
Di antaranya juga teman-teman media.
Pada prinsipnya kami dari GMBG meminta maaf.
Kepada teman-teman media.
Yang menjadi korban dalam kejadian tadi.
Generasi muda Partai Golkar.
Selaku penyelenggara siap.
Menanggung kerugian baik material.
Maupun imaterial atas korban.